Jokowi justru mempertanyakan mengapa ia tidak boleh bermain dan muncul di media bersama keluarganya.
Ia pun mengaku dekat dengan sang cucu dan anak sama seperti keluarga lainnya.
Jokowi menegaskan ia tidak pernah mengajak sang cucu untuk ikut terlibat dalam forum kampanye.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.